Aldi dan Dea, Anda bisa lihat ini sebenarnya di hari tanggal merah begitu ya, perayaan tahun baru Imlek maksudnya ya.
Ini sedikit sepi kawasan Tanah Abang, khususnya di belakang saya Anda bisa melihat merupakan jembatan Skybridge.
Tanah Abang memang terlihat masih sepi begitu karena di pukul 6.30 pagi ini.
Seperti yang kita ketahui bahwa pembangunan dari Skybridge sendiri sudah rampung pada 30 November tahun lalu.
Namun hingga sampai saat ini belum diresmikan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.